Tanaman talas atau keladi memang memiliki banyak manfaat, mulai dari umbinya untuk dijadikan
Keripik, hingga daunnya yang dapat dimanfaatkan untuk pakan ternak. Tapi tahukah Anda, tanaman
Yang dapat dengan mudah kita jumpai ini ternyata ada yang berharga hingga belasan juta rupiah.
Di tangan Nyoman Budi, warga Gianyar, Bali, tanaman talas memiliki nilai jual tinggi. Seperti talas.
Jenis Colocasia hybrid atau Pharaoh Mask yang harga jualnya mencapai 7 juta rupiah untuk.
Ukuran setinggi 10 hingga 15 cm. Namun jika sudah berukuran hingga 60 cm, harga tanaman.
Ini bisa mencapai 15 juta rupiah. Selain diburu oleh para penghobi tanaman.
Hias yang ada di tanah air, Nyoman Budi juga telah beberapa kali menyuplai pemesanan ke luar.
Negeri seperti Thailand dan Vietnam. Ya, sebenarnya banyak juga jenisnya, mungkin ada puluhan ya. Cuman
Kalau di sini mungkin ada berapa ya, mungkin sekitar 10 lebih sih jenisnya. Saya masih kebanyakan lokal.
Dan ada juga saya ngirim paling ke Jakarta, ke ini Malang. Kalau yang ke luar negeri itu paling teman-teman.
Teman-teman mau ngirim ke luar negeri, kadang ngambil di saya. Selain parau mes, Nyoman Budi juga
Mengembangbiakan talas jenis lainnya seperti Midori Sour, Mojito, White Lava, Lemonade, dan Black Coral.
Harganya pun cukup variatif, mulai dari 100 ribu hingga 10 juta rupiah. Nandang Astika, Gianyar, Bali.